Tapi ayahku meninggalkan aku sendiri.
Kamu kan gak sendirian, kan masih ada aku.
Mulai sekarang aku akan menjadi teman kamu.
Yang Nago, aku tidak menyerah.
Tapi adikku dalam bahaya yang Nago.
Dasar bodoh kamu anak muda.
Maafkan aku, Yang Nago. Aku mengaku salah.
Selama ini aku kurang bersungguh-sungguh.
Aku akan menyelesaikan ujianmu.
Kenapa sulur-sulur ini semakin kencang mengikat tubuhku?
Aku harus mencari cara lain.
Hamba berlindung kepadamu dari kejahatan jin dan manusia.
Lindungilah hamba ya Allah.

Macam-macam, Raden.
Aku tidak peduli. Aku harus pergi.
Mencari adikku Purbaya.
aku inginkan mengadil uber

Purbaya!
Jangan menghalangi jalan.
Urus tuh kakakmu sendiri.
Cari bantuan sana.
Kau tolong jaga Kak Purbaya ya.
Ah, nggak mau ah, aku nggak kenal kalian.
Di sini tidak ada orang.
Yaudah, sana cepet.
Terima kasih ya, aku pergi dulu.
Ah, lebih baik aku pergi saja.
Biarin dia pingsan di sini.
Purbaya, apakah kau masih menyimpan lembaran ketujuh?
Dari kitab Patrayitma yang ibu berikan kepadamu.

Kau

kamu harus mempelajari lembaran ini

Purbaya, ibu harus pergi.
Akhirnya kamu ketemu juga, Nak.
Karena dalam bahaya.
Aku harus mencari Karara.
Kau mencari kakakmu.
Kalau ada urusan.
Aku tidak ada urusan denganmu.
Aku hanya butuh bocah itu.
Langkahi dulu mayatku.
Sebelum menyentuh anak ini.
Sungguh luar biasa kekuatan jurus Patra Hikmah tingkat 10 ini. Aku harus bisa menguasai.
Kasian juga aku ninggalin anak itu. Setidaknya kalau dia sudah terbangun, sudah ada makanan.
Ke mana anak itu? Kok nggak ada sih? Siapa dia?
Jadi orang ini ayahnya. Aduh, apa yang harus kulakukan?
Udah, jangan sedih. Tapi ayahku meninggalkan aku sendiri. Kamu kan nggak sendirian, kan masih ada.
Aku. Mulai sekarang aku akan menjadi teman kamu.
Aku tidak bisa mengalahkannya.
dengan dengan tangan kosong
Harus menggunakan jurus Patrayitna.
Jadi kau menguasai jurus Patrayitma.
Tapi itu bukan ancaman untukku.
Akan kutunjukkan jurus kegelapan.